Beralih ke informasi berikutnya, anak Kali Ciliwung di kawasan Glodok, Jakarta Barat yang selama ini terkesan kotor dan juga berbau, saat ini sekarang sudah bersih dan juga sudah jernih ya.
Ya, itu kabar baik ya. Bahkan kita bisa melihat anak-anak berenang di sungai yang membelah kawasan Jakarta Barat ini.
Untuk mewujudkan anak Kali Ciliwung di kawasan Glodok, Jakarta Barat ini memang tidak mudah.
Sungai yang begitu bersih dan jernih saat ini membutuhkan kerja keras dari berbagai kalangan.
Dan ini membuktikan Kali Ciliwung yang selama ini identik dengan bau, sampah, dan biang banjir di ibu kota bisa diatasi apabila ada komitmen bersama.
Sungai bersih dan bebas sampah yang semula hanyalah impian warga ibu kota, kini bukan isapan jempol semata.
Rencananya, pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan merevitalisasi sejumlah anak Kali Ciliwung lain di wilayah ibu kota.
rencananya pemerintah provinsi dki jakarta akan merevitalisasi sejumlah anak kali ciliwung lain di wilayah ibu kota
Bening. Ada target, Pak, untuk Ya ada target lah, makanya saya lagi kejar cepat. Bagi warga, kali yang bersih seakan impian yang
Menjadi nyata. Senang sekali lah, nggak kotor, airnya bersih sekarang. Dulu ada hitam, sampah di sini pun numpuk nih Pak nih. Saya aja sering ngebersih-bersihin gitu kalau tiap saat ngetem di sini.
Mewujudkan sungai ibu kota yang bersih dan jernih merupakan tanggung jawab bersama agar Ciliwung yang di zaman Hindia Belanda dikenal sebagai Ratu dari Timur bisa kembali bersinar.
Yudi Yudawan, Jakarta.